Aku senang deh kamu udah gak cemburu buta lagi kayak dulu. Itu pun karena aku terlalu mencintai kamu.
Andai saja Erik masih hidup. Pasti dia juga punya foto bersama tunangannya.
Sangat cantik.
wajikan dari yang punya darah ini
Sekarang ya. Kita pamit, Papa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Au. Aduh, aduh, aduh, berdarah, Pak. Ya ampun, hati-hati dong. Tuh, kan banyak darahnya. Kan banyak darahnya. Yuk, Papa antar ke depan. Ma? Hai. Hai. Mama ngapain? Nggak ngapa-ngapain lagi. Lagi beres-beres aja. Minumannya udah nggak.

Sebentar lagi, kenyataan yang sebenarnya akan terbongkar.
Apa malah nengokin Bu Ambar ya?
Nanti kalau aku panggil mama, malah marah lagi.
Tapi aku senang kalau Mama mau nengok Bu Ambar.
Tapi dari tadi ibu lihat nggak ada siapa-siapa yang datang.
Kalau gitu, Mama ngapain ya ke sini, Bu?
Setahu Evita mama nggak sakit kok.
Atau dia melihat temannya ke sini.
Mungkin juga.
Ibu, Ibu belum makan?
Ini makanannya.
ada orang crédul
Bu.
Sih? Ibu.
ada orang yang nyawa
Makan biar sehat. Evita.
Sekarang ya.
tapi kalau hidup

tetep minggu itu
Bu.
Aku senang deh kamu udah gak cemburu buta lagi kayak dulu.
Itu pun karena aku.
Selalu mencintai kamu, Evita.
Ada apa kamu ngundang aku ke sini?
Mama aku baru pulang dari Singapura.
Dan dia memutuskan untuk tinggal di sini sama aku.
Gimana kalau aku undang kamu?
Untuk makan siang sama mama aku.
Aku mau banget kok.
Aku senang kalau bisa kenal sama mama kamu.
Jadi besok siang.
Kamu mau ketemu sama mamanya Kevin?
Karena kan selama ini mamanya Kevin tinggal di Singapura.
Evita nggak pernah ketemu.
Kita rencana pengen makan siang di
Cafe Kemang, Pak.
Besok siang di Kafe Kemang.
Titip salam buat mamanya Kevin.
Dari papa dan mama.
Kayaknya ini kesempatan gue.
Buat jatuhin Evita di depan calon ibu mertuanya.
Bikin dia sangat menderita.
Jadi, kalau siang ini Mas mau konfirmasi masalah
Ibu kandungnya Evita.
Siang ini juga Mas bisa datang ke kafe Kemang.
Dan juga Mas bisa ajak teman-teman wartawan yang lainnya.
Karena ini akan menjadi berita yang sangat baik.
Kalau begitu terima kasih atas infonya.
Ya, kumpulkan semua anak-anak.
Akhirnya datang juga.
Ayo kita masuk.
Konfirmasi lagi tentang ibu kandung Anda.
Apa benar ibu kandung Anda seorang pembantu di rumah Anda sendiri?
Sekarang kita mau makan.